Presiden Joko Widodo melantik dan mengambil sumpah dua pejabat tinggi negara.
Yaitu Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme BNPT.
Dan Kepala Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM.
Keduanya dilantik Presiden di Istana Negara pada Rabu pagi.
Presiden Joko Widodo melantik Komisaris Jenderal Polisi Suhardi Alius.
Sebagai Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
Menggantikan Tito Karnavian yang kini menjabat sebagai Kapolri.
Presiden juga melantik Penny Kusumastuti Lukito.
Sebagai Kepala Badan Pengawas Obat dan Makanan yang baru.
Penny ditunjuk untuk mengisi jabatan Kepala BPOM yang kosong.
Yang selama ini dipegang Bahdar Johan sebagai pejabat sementara.
Tampak hadir dalam acara pelantikan ini sejumlah pejabat tinggi negara.
Di antaranya Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian,
Menteri Kesehatan Nila F. Muluk, dan Ketua MPR Zulkifli Hasan.